Saat kita sudah ikhlas dengan ketetapan yang Allah berikan.
Maka Allah akan berikan lebih dari apa yang kita pinta.
Ini Felis, Pak.
Sekretaris Bapak yang udah lama kerja dengan Bapak.
Sebenarnya saya masih pusing.
Tapi demi Rena.
Aku harus tahan rasa pusing ini.
Papa kangen kamu, Rena.
Udah aku siap-siap, Ma.
Mama harus temenin kamu.
Karena mama takut kalau malah bikin masalah di sana, no.
Pusing banget sih kepala aku.
iya masuk gak
Mbak Sena, ini saya bikinkan susu untuk Mbak Sena.
Biar bisa menetralisirkan mabuknya.
Taruh di meja aja, Mbak.
Mungkin nelfon ke Mbak tidak diangkat.
Main nelfon ke saya.
Karena dia khawatir.
Saya kasih tahu kalau Mbak malam pulang malam dan mabuk.
Saya disuruh buatin susu untuk Mbak.
Malam saya diantarin pulang sama Nino.
Cuman dia orangnya sih tinggi putih.
Oh ya, Mbak Sienna, permisi.
Nino cuma nganterin aku aja kan?
Sebelum kita mulai acaranya,
Ada baiknya kita berdoa.
Mengucapkan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa.
Atas keadaan ini.
Mari kita sama-sama berdoa.
Akan ada Ibu Rosa.